Di tahun 2019, tepat 10 tahun Samsung menyambut tonggak bersejarah dalam perjalanan inovasinya menghadirkan ponsel seri Galaxy.
Namun tahukah Anda sebelum Samsung menjadi raja ponsel karena penjualan gila-gilaannya secara global,
Juga lika-liku jatuh bangun dilewatinya sampai saat ini.
Sedikit nih tim CNN Indonesia Tech News memiliki napak tilas perjalanannya.
Kita lihat dari yang pertama, jatuh bangun ponsel Galaxy.
Mirip seperti lagu dangdut ya, Jatuh Bangun.
Baiklah, kita lihat dari pertama generasi pertama Samsung Galaxy.
Pada April 2009, produk pertama yang dikeluarkan Samsung bernama Galaxy GT i7.
Mengusung sistem operasi Android seri Cupcake sehingga sudah bisa menjalankan beberapa aplikasi bawaan milik Google.
Dan kala itu harganya berada di kisaran 1,9 juta rupiah.
Kita lihat yang berikutnya, varian lain dari Samsung Galaxy.
Sekitar 2 tahun kemudian berselang pada tahun 2011.
Samsung akhirnya mencoba membelah pasar dengan menghadirkan ponsel varian terbaru bernama Galaxy Note.
Yang mengandalkan stylus dalam pengoperasiannya.
Dan yang selanjutnya muncul nih permasalahan ini.
Di mana apabila kita juga menaiki ada beberapa maskapai khusus yang melarang seri keempat Samsung Galaxy ini.
Untuk dibawa ke dalam pesawat.
Karena kritikan ponsel mudah terbakarnya ini.
Namun, ada sebuah kasus yang mendapat perhatian di dunia.
Samsung S4 yang tadi saya sebutkan dilaporkan meledak dan menghanguskan.
Satu unit apartemen di Hong Kong pada 2000.
Namun di tahun ini juga Samsung menduduki peringkat pertama pasar smartphone secara global.
Jadi isu ini tidak mengurangi ketenaran Samsung ya?
Yang selanjutnya, kegagalan dari ponsel Galaxy.
Masalah baterai masih terus menjadi momok bagi perjalanan Samsung Galaxy.
Karena pada 2016 seri Galaxy Note 7 yang digadang-gadang sukses di pasaran seperti seri Samsung Galaxy 7.
Justru mendapat batu sandungan serupa.
Dilaporkan beberapa Samsung Galaxy Note.

Di berbagai negara.
Sehingga bandara-bandara di dunia memang sempat menerapkan aturan.
Tidak memperbolehkan penumpang membawa produk Samsung Galaxy Note 7.
Meskipun pihak Samsung melakukan recall dan penggantian unit baru.
Tetap saja masih dilaporkan kasus serupa banyak yang terjadi.
Dan biaya yang ditanggung Samsung karena penarikan Galaxy Note 7 ini mencapai ratusan juta dolar, besar sekali.
Dan tentunya menyebabkan saham Samsung anjlok hingga merugikan belasan triliun dolar Amerika Serikat.
Nah, belajar dari kegagalan setelah kasus ini.
Produk-produk Samsung Galaxy selalu mencapai sukses di pasaran hingga sekarang.
Yang juga akhirnya menobatkan Samsung ini menjadi raja ponsel dunia.
Sampai saat ini masih jadi nomor satu sejak sekitar tahun.
2014 lalu. Well, Samsung semoga ini masih bisa terus bertahan.
Dan tentunya baterai, permasalahan baterai yang banyak diprotes sama orang-orang yang memakai Samsung ini bisa hilang begitu ya.